Kebiasaan yang satu ini dipercaya bisa meningkatkan kualitas kesehatan.
Para penggiatnya rutin melakukan earthing atau berpijak pada bumi setiap pagi.
Wah, apalagi kebayang ya, misalkan Bukit Teletubbiesnya masih indah, belum terbakar, datang pagi-pagi.
Jadi earthing ini rumput, tanah, pasir, batu adalah media terbaik untuk melakukan metode yang satu ini.
Seperti apa kira-kira metodenya? Simak dalam Healthpedia berikut ini. Beginilah proses earthing bekerja. Manusia.
Menghasilkan elektron bebas dan dipercaya mampu menjadi sumber antioksidan alami yang bisa menetralisir radikal bebas dalam tubuh. Earthing atau grounding sudah jadi tren belakangan ini. Andin dan keluarga kecilnya termasuk yang menyenangi earthing.
Bersama anakku Askara Biru atau akrab disapa Kawa, setiap pagi selama 30 menit.
Andin mengajak putranya bermain sambil earthing.
Ya, selain dipercaya bisa menyerap energi yang baik, kegiatan ini mengajarkan Kawa agar dekat dengan alam.
Lebih sehat dan lebih apa ya, kembali membumi sih.
Karena kan dalam seharian sebenarnya kita juga jarang sekali menyentuh dan menapak di bumi gitu kan.
Kalau ke tubuh memang sekarang kayak kualitasnya banyak yang apa ya, lebih baik lah.
Dari kualitas daya tahan tubuh, terus kualitas tidur.
Tapi yang jelas sebenarnya kita ngerasanya sih kayak justru ada panggilan lebih dekat lagi ke alam gitu maksudnya.
Untuk keselarasan tubuh sendiri gitu. Semenjak earthing jadi semakin banyak didekatkan sama hal-hal.
Yang lebih mendekat ke alam gitu.
Senada dengan Andin, Gobin juga termasuk penggiat earthing.
Tak hanya itu, demi dekat dengan alam, sejak 6 tahun lalu ia melepaskan kenyamanannya dengan tidak beralas kaki, ke mana pun ia melangkah.
Kebiasaan ini menurun pada Rikpa putranya.
Ya, tubuh kita punya magnet dan kita tahu bahwa matahari punya ion positif dan bumi punya elektron negatif.
So, kita mendapatkan ion positif banyak dari matahari, apalagi kita di tropis, tapi kita nggak dapatkan elektron negatif.
Bahwa kita perlu sekali ketika kita menyentuh bumi ini, yang bagus adalah batu, tanah, pasir, rumput. Keempat media ini mengeluarkan ion negatif.
Meski belum ada penelitian konklusif soal earthing, namun menurut para praktisinya kegiatan ini banyak manfaatnya.
Kebanyakan dari penelitian-penelitian ini menunjukkan bahwa manfaat yang didapat oleh orang yang mengalami grounding atau earthing adalah perasaan subjektif yang memang merasa lebih enak, lebih nyaman, dan sebagainya.
Meskipun sebenarnya secara ilmiah manfaat kesehatan ini tidak ada kuantifikasinya, tapi how do you quantify feelings?
Kalau kita nanya sama pasien, mereka secara subjektif merasa lebih enak.
Kualitas hidup meningkat gitu. Tapi kuantifikasi healing itu di kedokteran tidak ada.
Jadi secara kedokteran.
Apakah memberikan manfaat kesehatan? Tidak.
Tapi secara subjektif pasiennya merasa lebih nyaman.
Dan sebenarnya yang dicari oleh orang at the end of the day adalah kualitas hidup gitu.
Nah, bagaimana mengadopsi earthing agar maksimal?
Kita tetap harus mengusahakan supaya gaya hidup kita sehat dengan aktivitas fisik yang teratur, nutrisi yang baik dan seimbang, dan kualitas tidur yang baik gitu.
Jadi selama tiga aspek itu dikendalikan dengan baik, sekarang.

Dan tidur, nutrisi, dan aktivitas fisik dikontrol dengan baik, sebenarnya membantu kita juga.
Sehingga buffer kebugaran atau paling tidak baseline kebugaran kita dan kesehatan kita akan selalu terjaga.
Demi mendapatkan hidup berkualitas, earthing bisa saja Anda adopsi.
Namun ada baiknya selalu konsultasikan dengan dokter sebelum memulainya ya.
Yesi Pasha, Jakarta.